Habis atap surau.
Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Natuna melalui pernyataan resminya.
Kepada Antara yang dikutip oleh cnnindonesia.com menjelaskan.
Bahwa hingga Selasa pemerintah Kabupaten Natuna, Provinsi Kepulauan Riau,
Telah berhasil mengidentifikasi 12 orang korban tanah longsor yang terjadi di Desa Pangkalan,
Kecamatan Serasan, Natuna, Kepulauan Riau.
Korban itu di antaranya adalah Rianti.
Anak Rianti, Fadil Endri, Darman K, Abdullah, Abdul Qadir, Susi Rianti, Erna, Delta Yuharni,
Zuhaima, Murni Abe, dan Masyirat.
Selain korban meninggal tersebut, 3 orang dalam kondisi kritis,
Orang masih belum ditemukan keberadaannya dan 1.216 orang mengungsi.
Tanah longsor yang terjadi juga telah mengakibatkan 27 bangunan.
Yang terdiri dari 26 rumah dan satu surau.
Pada pukul 13 kita berupaya melakukan upaya penyelamatan dan evakuasi korban.
Dan alhamdulillah pada tepat jam 13.20 hari ini.
Kita menemukan satu korban lagi dengan identitas S, perempuan.
Tim gabungan terus melakukan penyelamatan.
Walaupun tanpa alat berat.
masih berjalan dengan baik
Masih pada Selasa, pengiriman bantuan logistik untuk warga yang terkena dampak tanah longsor.
Di Desa Pangkalan, Kecamatan Serasa, Natuna mulai didistribusikan.
Menggunakan KMP Bahtera Nusantara 01.
Bantuan logistik berupa 3,5 ton bahan pokok dari Kementerian Sosial.
Seperti mie instan, telur, minyak goreng, beras, dan air mineral.
Serta 200 paket dari Pemprov Kepri.
Dikirim menggunakan kapal Roro dari pelabuhan ASPD Tanjung Uban.
Bintan, Kepulauan Riau pada Selasa petang.
Kapal ini akan menempuh perjalanan selama 26 jam untuk tiba di Kecamatan Serasan.
Saat ini saya berada di Pelabuhan ASDP Roro Tanjung Uban.
Rencananya sekitar pukul 19.00 akan berangkat menuju lokasi longsor.
Yakni di Pulau Serasan, Natuna, Kepulauan Riau.
Saat ini sejumlah di belakang kita ada logistik.
Personel TNI dan Polri akan diterjunkan ke lokasi longsor.
Untuk membantu evakuasi korban jiwa yang masih dalam proses pencarian saat ini.
Selain bantuan logistik, 40 personil TNI Angkatan Darat dari Korem 033 Wira Pratama.
Dan 105 anggota polisi dari Polda Kepri diterjunkan untuk membantu proses evakuasi korban.
Sesuai dengan arahan Bapak Gubernur, Bapak Ansar.
Bahwa hari ini akan diberangkatkan Bahtera Nusantara.
01.
Menuju Serasan dengan mobilitas logistik dan pasukan TNI Polri berjumlah 100.
Dan untuk dari kesehatan provinsi ada 10 orang.
Dari pramuka, dari media.
Untuk mengikut partisipasi dalam bencana di Serasan.
Selain personil TNI dan Polri,
Kapal KMP Bahtera Nusantara 01 juga membawa sejumlah petugas kesehatan.
Dari beberapa rumah sakit yang ada di Kepulauan Riau.
Untuk diberangkatkan ke lokasi terkena dampak longsor di Kecamatan Serasan, Natuna.
Tim Liputan CNN Indonesia.